Ya, kami harus menyapa Anda yang baru bergabung bersama Viral Ramadan, khususnya bagi Anda masyarakat Indonesia yang berada di berbagai belahan dunia, Anda berada di tempat yang tepat.
Banyak sekali cerita dari warga negara Indonesia lain yang berada di belahan negara yang lain berbagi cerita di Viral Ramadan.
Dan berbicara mengenai waktu yang terbatas, terutama saat sahur, memang kerap dijadikan alasan kenapa frozen food atau makanan beku begitu digemari untuk sajian menu sahur.
Lalu, bagaimana nutrisinya dan teknik pengolahan yang baik dari makanan beku? Berikut informasinya untuk Anda.
Beragam aneka olahan frozen food atau makanan beku ditawarkan.
Makanan dengan teknik freezing ini tak pernah kehilangan penggemar karena menjadi solusi andalan terutama bagi para ibu yang menyiapkan menu sahur.
Kalau frozen food sih sebenarnya kalau buat aku sendiri tuh lebih praktis ya.
Jadi kalau misalkan sahur nih buru-buru, udah waktunya terus lupa alarm atau apa tuh tinggal buka kulkas dan goreng atau apa pun itu jadi lebih cepet sih sebenarnya.
Bagaimana dengan nilai gizinya?
Menurut salah satu dokter spesialis gizi klinik, makanan yang dibekukan pada suhu rendah tidak mempengaruhi nilai gizi secara keseluruhan.
Namun ada kandungan vitamin yang menurun.
Apa pun yang kita makan, mau dalam bentuk udah di frozen, itu sesuai dengan kebutuhan kita.
Jadi memang sudah kita persiapkan sebelumnya.
Kalau kita cuma punya waktu Sabtu Minggu, bisa kita persiapkan di hari Sabtu dan Minggu.
Nah, yang harus diperhatikan adalah porsinya.
Jadi dibikin satu pak satu pak untuk sekali makan.
Jangan sudah semuanya dijadikan satu, pas mau makan dikeluarin dulu semua, diencerin, masukin lagi.
Nah, itu resiko kontaminasi bakterinya akan menjadi meningkat.
Jadi sebaiknya kita sudah buat satu porsi satu porsi.
Frozen food memang sedap disantap.
Saat sahur. Pilihlah teknik pengukusan dibandingkan menggoreng yang bisa membuat tenggorokan panas dan cepat haus.
Imbangi dengan serat agar tidak terjadi konstipasi atau sembelit.
Dan jika memiliki waktu berlebih, Anda bisa membuat frozen food sendiri untuk dijadikan stok selama bulan puasa.
Selamat merancang menu sahur untuk bekal puasa.
Keluarga Anda. Yesi Pasha.